Timnas Indonesia mencatatkan hasil membanggakan setelah menjadi juara umum pada kejuaraan balap sepeda BMX internasional di sirkuit Muncar, Banyuwangi.
Kejuaraan BMX Internasional ini sendiri merupakan ajang latihan dan melatih mental sebelum tampil di Asian Games 2018 Agustus mendatang.
Hari kedua kejuaraan balap sepeda BMX internasional yang digelar di sirkuit Muncar Banyuwangi mencatatkan hasil menggembirakan.
Tim nasional Indonesia menjadi juara umum setelah berhasil menyabet juara satu pada dua kategori, yaitu kategori Junior Woman dan kategori Elite Man.
Atlet timnas junior putri, Wiji Lestari menjadi yang terdepan setelah mengalahkan Siti Sahirah dari tim Terengganu Malaysia dan Siti Natasha dari tim Selangor Malaysia.
Sedangkan untuk atlet elit putra.
Igusti Bagus Saputra mampu mengalahkan dua pesaingnya, Muhammad Habibur Rahman dari tim GGM Yesmart Swalayan Trail BMX ISSI Kendal dan Kyle Green dari tim Australia.
Hasil lainnya, atlet elit putri Cupi Nopianti menempati posisi kedua setelah kalah dari atlet timnas Thailand Amanda Carr di kategori Elite Woman.
Pertama-tama sangat senang ya sudah bisa yang terdepan.
Kejuaraan BMX Internasional di Banyuwangi ini merupakan ajang untuk melatih mental dan latihan terakhir sebelum menghadapi Asian Games 2018 bulan depan.
Jadi dari sini kita tinggal mematangkan teknik aja, kita maintain perform anak-anak.
Tapi secara fisik, secara umum mereka udah layak kita turunkan ke Asian Games. Kita tinggal mengasah mental aja.
Ajang bergengsi International BMX Banyuwangi 2018 ini merupakan agenda tahunan.
Yang diselenggarakan oleh pemerintah Kabupaten.
Untuk tahun ini sedikitnya diikuti oleh 225 pembalap-pembalap handal dunia.
Di antaranya dari tim BMX Malaysia, Jepang, dan Australia.